Bapak Prabowo Subianto dan Bapak Sandiaga Salahuddin Uno.
Sebagai pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Pada kontestasi pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2000.
Izinkan kami dari meja pimpinan majelis.
Menyampaikan apresiasi dan penghargaan yang sebesar-besarnya.
Atas ketulusan Bapak Prabowo dan Bapak Sandiaga Uno.
Menerima hasil pemilihan umum 2019.
Dengan jiwa yang besar.
Ada saatnya kita bertempur.
Dan ada saatnya kita bersatu kembali.
Kata Pak Prabowo, bersatu indah, bersatu itu keren.
Untuk itu, terimalah ungkapan rasa terima kasih kami.
Dalam satu bait pantun.
Dari Teuku Umar ke Kertanegara.
Dijamu nasi goreng oleh Ibu Mega.
Meski Pak Prabowo tak jadi kepala negara.
Tapi masih tetap bisa berkuda dan lapang dada.